Pemprov DKI Jakarta resmi mengeluarkan surat peringatan pertama terhadap pengembang Pulau C.
Yakni PT Kapuk Naga Indah sejak tahun 2015.
SP 1 dikeluarkan karena pulau ini tidak memiliki izin mendirikan bangunan atau IMB.
Meski sudah mengantongi izin reklamasi, Pulau C ternyata belum memiliki izin mendirikan bangunan.
Padahal sejak tahun lalu, PT Kapuk Naga Indah sudah mendirikan ruko di pulau ini.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama mengaku sudah melakukan pemanggilan terhadap PT Kapuk Naga Indah. Dangkal dia. Tapi saya suruh juga bawahnya kalau masih main pembiaran, kamu pecat aja, saya bilang sama Pak Ispan. Nah, dia bilang lebih baik kita lingkarin deh Pak. Memang kita ada kebijakan gini, kalau kamu bangun sesuatu tanpa izin tapi benar, kita cuma